Tapi mudah-mudahan saja semua itu hanya perasaanku, Yunda.
Sudahlah, Rai, jangan terlalu difikirkan.
Mungkin Kakanda Prabu sedang banyak masalah di Pajajaran.
Kamu tahu sendiri kan, sudah selesai masalah yang satu.
Pasti akan muncul lagi masalah yang baru.
Jangan cemaskan aku, Yunda.
Aku sendiri cukup kuat dalam menghadapi ini.
Yang aku cemaskan adalah Yunda.
Apakah kamu tidak melihat ada keanehan?
Sangat banyak sekali siluman.
Yang ingin mencelakai.
Sepertinya ada orang yang menyuruh mereka untuk menyerang Nyi Iroh.
Iya, kamu benar, Rai.
Sepertinya orang itu adalah orang yang sama.
Yaitu orang yang menaruh racun ke dalam minuman Nyi.
Benar apa kata Ayahanda Prabu.
Kalau kita harus menjaga Nyi Iroh dengan ketat.
Iya, Rai. Tapi syukur alhamdulillah.
Sekarang Nyi Iroh sudah selamat.
Lebih baik sekarang kita kembali ke istana.
Ayo, pelan-pelan.
Prabu.
Ada apa, Raka?
Adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Rai, aku mempunyai kabar bagus untukmu.
Kabar apa, Raka?
Aku sudah menghabisi Nyai Iroh si tabib kemplung itu.
Dan dia tidak akan kembali lagi ke istana Pajajaran, Rai.
Dan sebentar lagi.
Raden Walang Sungsang akan pergi untuk menyusul tabib gemblung itu.
Aku juga mempunyai kabar baik, Raka.
Aku sudah menghembuskan api cemburu ke dalam hati Kanda Prabu.
Karena Kanda Prabu sudah melihat kedekatan guruku dengan Yunda Subanglarang.
Api itu sudah memercik di dalam sekam.
Dan tanpa mereka sadari.
Api itu akan menghanguskan semuanya dari dalam.
Itu kabar yang sangat begitu bagus, adikku.
Apa yang mereka bicarakan sebenarnya?
Benarkah Dinda Subanglarang?
Pergi sedemikian lama.
Hanya untuk menemui Kakang Sancang Lodaya.
Masih mengharapkan cinta.
Dari Dinda Subanglarang.
Kenapa Kakanda Prabu sampai sekarang belum juga menjenguk putraku Walangsungsang?
Biasanya pagi-pagi sekali Kakanda sudah menjenguknya.
Tapi kenapa sekarang tidak?
Mungkin ayahandamu sekarang sedang tidak sempat.
Sehingga belum bisa menjengukmu sampai sesiang ini.
Mengapa Yunda terlihat begitu bersedih?
Tidak apa-apa, Rai.
Apakah Yunda masih menganggapku orang lain?
Anggap saja aku adalah adik Yunda.
Menjadi tempatmu berbagi.
Karena aku tahu.
Tidak ada tempat berbagi bagi Yunda.
Apakah kau tidak merasakan?
Sikap Kanda Prabu begitu berubah.
Berubah seperti apa?
Aku tidak terlalu memperhatikan.
Mungkin karena perhatianku tersita.
Untuk putra putriku.
Aku merasa ada yang disembunyikan oleh Kanda Prabu.
Sepertinya ada yang ditutupi.
Cobalah nanti Yunda perhatikan.
Tapi mudah-mudahan saja.
Semua itu hanya perasaanku, Yunda.

Jangan terlalu difikirkan.
Mungkin Kakanda Prabu sedang banyak masalah di Pajajaran.
Kamu tahu sendiri kan?
Sudah selesai masalah yang satu.
Pasti akan muncul lagi masalah yang baru.
Jangan cemaskan aku, Yunda.
Aku sendiri cukup kuat dalam menghadapi ini.
Yang aku cemaskan adalah Yunda.
Aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana perasaan Yunda?
Dalam keadaan.
Kanda Prabu seperti tidak ada perhatian sama sekali pada Yunda.
Jangan membicarakan masalah ini lagi.
Jika ada kata-kataku yang tidak berkenan.
Aku pamit dulu, Yunda.
Benarkah apa yang dikatakan oleh Rai Kenting Manik?
Apakah Kakanda Prabu mulai berubah?
Tidak ada seorang pun.
Dia masih hidup.
Kakanda putra kita, Kakanda.